Kita ke informasi pertama, penyidik Bareskrim Polri memeriksa 17 orang saksi dalam upaya penyidikan penyebab terbakarnya gedung utama Kejaksaan Agung.
Pemeriksaan saksi untuk mencari sosok yang berpotensi menjadi tersangka.
Bareskrim Polri menduga terdapat unsur pidana dalam peristiwa terbakarnya gedung utama Kejaksaan Agung.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Polri, Brigjen Awi Setiono menyatakan, pemeriksaan terhadap 17 saksi dilakukan sejak pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Ke-17 saksi yang diperiksa terdiri dari pekerja atau tukang, staf Kejaksaan Agung, keamanan, dan PNS Kejaksaan Agung.
Total saksi yang sudah diperiksa Bareskrim Polri dalam proses penyidikan adalah 29 orang.
Awi menjelaskan 17 saksi yang diperiksa adalah bagian dari 131 orang yang sudah diperiksa pada tahap awal penyelidikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera.
Selain memeriksa 17 saksi, penyidik Bareskrim juga mengirimkan surat ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Untuk mengajukan penetapan persetujuan penyitaan barang bukti.
Sebelumnya, penyidik Bareskrim menemukan bahwa sumber api penyebab kebakaran bukan berasal dari korsleting listrik.
Namun diduga dari open flame atau nyala api terbuka.
Penyidik telah melakukan pemanggilan terhadap 17 orang saksi.
Dan tentunya tadi mulai pukul 10.00 WIB dilakukan pemeriksaan.
Di antaranya terkait yang dipanggil yaitu terdiri dari pekerja atau tukang.
Kemudian staf Kejagung, kemudian Kamdal, dan PNS pada Kejaksaan Agung RI.